Baik, melalui sambungan telepon kami sudah terhubung dengan Konsul Ekonomi KJRI Hong Kong, Mandala Soekarto Purba.
Pak Mandala, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Mandala, bisa diinformasikan kepada kami bagaimana situasi terkini mengenai demonstrasi yang terjadi di Hong Kong?
Pemirsa CNN yang terhormat, perlu kami sampaikan bahwa demonstrasi yang terjadi pada hari Minggu ini terjadi di luar bandara, di pelataran parkir.
Para demonstran dilarang masuk oleh petugas keamanan karena tidak membawa ID dan tidak membawa dokumen-dokumen seperti penumpang sebagaimana mestinya.
Dan sekarang untuk ke bandara itu setiap orang yang memasuki harus memiliki boarding pass, tiket, paspor, dan untuk kita, kita harus membawa ID kita untuk bisa masuk.
Jadi keadaan kondisi apa.
Namanya demo itu adalah terjadi di luar bandara, artinya di tempat parkir.
Pak Mandala, informasi yang diterima oleh KJRI, jika terjadi atau demonstrasi ini terjadi di luar atau di pelataran bandara, ini artinya aktivitas penerbangan masih berjalan di Bandara Internasional Hong Kong?
Bandara masih berjalan normal.
Tadi saya sudah cek dengan perwakilan Garuda juga, penerbangannya lancar.
Demikian juga penerbangan-penerbangan lain dari pantauan kita.
Melalui CCTV yang ada di bandara juga berjalan dengan lancar.
Dan perlu kami sampaikan juga, helpdesk kita juga yang bertugas di sana juga memantau pergerakan warga negara kita yang datang maupun yang pergi ke luar Hong Kong.
Sejauh ini sudah ada laporan dari warga negara Indonesia yang pergi maupun datang ke Hong Kong, Pak, akan terkendala mengenai akses dari bandara?
Kabarnya ada satu WNI yang terjebak di sana.
Sejauh ini kita belum mendapat informasi seperti itu.
Karena petugas kita ataupun helpdesk kita yang ada di bandara setiap saat memantau komunikasi hotline yang kita miliki.
Dan itu terus kita pantau.
Demikian juga kontak-kontak yang sudah ada seperti lewat WhatsApp, call, dua telepon juga sudah kita sampaikan melalui imbauan yang sudah kita sampaikan ke berbagai media.
Ini juga belum ada yang kita terima soal laporan masyarakat kita yang membutuhkan bantuan ketika akan terbang ataupun ketika tiba di Hongkong.
Baik, Pak Mandala, aksi ini terjadi setiap akhir pekan di Hong Kong, di bandara khususnya.
Apakah dengan adanya hal ini kemudian KJRI memberikan peringatan kepada warga negara Indonesia yang akan pergi ataupun keluar dari Hongkong?
Untuk tidak melakukan penerbangan atau menghindari wilayah-wilayah yang ada demonstrasi?
Kepada warga kita yang akan terbang, tentu kita sarankan untuk mengecek jadwal skedul penerbangan dan memastikan kepada maskapai penerbangan jadwal itu apakah masih berjalan atau tidak.
Kemudian kita sampaikan juga kepada masyarakat kita ketika mengalami.
Masalah di bandara dapat menghubungi hotline desk kita yang setiap saat bisa dihubungin.
Boleh disebutkan Pak Mandala hotline-nya?
Hotline kita sudah saya kirim ke tadi sudah saya kirim ke ini ke CNN berupa imbauan. Di situ semua sudah ada.
Oke, baik. Nanti kami akan tampilkan. Ini artinya tidak ada pelarangan penerbangan ya Pak, tidak ada travel warning keluar maupun masuk ke Hong Kong.
Sejauh ini yang ada adalah travel advisory yang kita munculkan di himbauan kita.
Karena apa namanya, ini perlu diketahui oleh masyarakat di sini bahwa ada jadwal-jadwal demo sehingga perlu dihindari dan perlu diwaspadai untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Kemudian juga kami munculkan juga kontak kontak yang bisa dihubungi segera.
Untuk minta bantuan ataupun informasi yang diperlukan, Mbak.
Baik, ini sudah kami tampilkan ada hotline yang bisa dihubungi kepada KJRI Hong Kong di kontak 67730466 atau 529441.
Begitu ya Pak Mandala?
Pak Mandala, sejauh ini ada laporankah warga negara Indonesia yang ikut bergabung dalam unjuk rasa atau aksi unjuk rasa ini?
Sejauh ini kita tidak mendengar laporan.
Keterlibatan warga kita dalam demo ini.
Karena kita terus menerus kita imbau agar masyarakat, warga kita yang ada di sini untuk tidak ikut atau terlibat dalam demo-demo, aksi-aksi demo yang sedang berlangsung di sini.
Tadi siang juga kita mengadakan dialog tripartit dengan Asosiasi Pekerja Migran dan agensi juga kita minta hal serupa.
Jadi kita terus-menerus intensif ke mana saja di berbagai organisasi.
Ataupun berbagai kegiatan kita selalu dengungkan himbauan-himbauan seperti ini.
Agar mereka terhindar daripada keterlibatan di aksi demo ini, Mbak.
Baik, Pak Mandala, pantauan dari KJRI, apakah aksi demonstrasi ini hanya terpusat di bandara atau beberapa titik krusial lain yang ada di Hong Kong?
Kita mendapat jadwal demo di berbagai tempat ya.
Artinya untuk minggu ini memang terjadinya di sekitar.
Kemudian nanti seperti tadi malam mulai demo, aksi demo dari Tsim Sha Tsui, Wan Chai, terus ke Causeway Bay, habis ke Causeway Bay, ke Tin Hau, terus ke North Point.
Jadi jadwal-jadwal demo ini selalu kita pantau dan kita muat di dalam himbauan kita supaya warga kita yang ada di Hong Kong ini menghindari titik-titik demo tersebut.
Baik, artinya seluruh masyarakat Hong Kong.
Termasuk dengan warga negara Indonesia yang tinggal di sana sudah mendapatkan informasi adanya demonstrasi yang akan terjadi hari ini maupun dalam beberapa waktu ke depan ya.
Pak Mandala Soekarto Purba, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.